Car Free Day yang digelar setiap hari Minggu.
Selalu jadi magnet bagi seantero warga DKI Jakarta.
Kali ini Bank Indonesia Call and Interaction kembali memeriahkan acara Car Free Day.
Dengan tema Peduli Konsumen Sistem Pembayaran.

Bila Anda memiliki masalah dengan sistem pembayaran,
Tekan saja nomor 131 dan kami akan memberikan solusi.